Aku sudah menghancurkan hidupku.
Sekarang aku menghancurkan hidup Kak Fani juga, Ma.
Tadi saya lihat Nyonya pergi, Mas, sekitar 1 jaman yang lalu.
Mas Apif mau saya buatkan minum?
Ah, nggak usah buat saya.
Buat istri saya aja ya.
Kehidupan sudah menempaku.
Karena tidak ada yang lain selain penderitaan dalam hidup aku.
Ataupun Reno yang telah menganiaya aku.
Hampir semuanya dalam hidup aku korbankan untuk kebahagiaan kamu.
Tapi lihat apa balasan kamu untuk aku.
Begini cara kamu membalas aku, iya?
Niat aku itu gak seperti ini, Reno.
Justru aku ingin menghentikan Afif.
Aku juga gak mau kalau Afif nyakitin Kak Fani.
Selama ini kamu baru melihat sisi baik aku, Bella.
Tapi setelah kejadian ini,
Kamu akan melihat sisi lain di hidupku.
Afif nggak menyakiti Kak Fani.
Atau aku akan membuat kamu yang membayarnya.
Apa? Reno mau menyakiti Bella?
Kenapa harus
Aku yang nanggung semua penderitaan ini.
Karena semua ini berawal dari kamu, Bel.
Kamu masih belum mengerti juga.
Karena Afif berpikir ini satu-satunya cara melindungi kamu.
Aku sama sekali gak mau Afif melakukan ini.
Justru aku ingin menghentikannya.
Aku gak mau, Reno.
Afif melakukan ini karena aku gak mau menceraikan kamu, Bella.
Kak Fani terancam hancur karena kamu.
Reno, sudah berapa kali aku bilang.
Aku gak mau ini semua.
Terjadi. Aku berusaha menghentikan Afif.
Iya, kamu berusaha menghentikan Afif karena kamu masih mencintai dia.
Kamu gak rela Afif menikah dengan Kak Fani karena kamu masih mencintai dia.
Bukan karena kamu sudah mencintai aku, Bella.
Aku tahu semuanya.
Aku tahu kenapa kamu tadi menghalangi aku menembak Afif.
Edo, justru aku yang menyelamatkan kamu dari semua masalah ini.
Aku gak mau kamu jadi seorang.

Emang kamu kira aku ini adalah sumber dari masalah keluarga kamu?
Lebih baik kamu bunuh aku aja.
Pasti semua masalah ini akan kelar, iya kan?
Ayo bunuh aku, Reno, bunuh.
Tega kamu melakukan semua ini sama Bella.
Kenapa harus aku yang nanggung semua penderitaan ini?
Karena semua ini berawal dari kamu, Bel.
Kamu masih belum mengerti juga.
Karena Afif berpikir ini satu-satunya cara melindungi kamu.
Aku sama sekali gak mau Afif melakukan ini.
Justru aku ingin menghentikannya.
Aku gak mau, Reno.
Afif melakukan ini karena aku gak mau menceraikan kamu, Bella.
Kak Fani terancam hancur karena kamu.
Reno, sudah berapa kali aku bilang.
Aku gak mau ini semua terjadi.
Aku berusaha menghentikan Afif.
Iya, kamu berusaha menghentikan Afif karena kamu masih mencintai dia.
Kamu gak rela Afif menikah dengan Kak Fani karena kamu masih mencintai dia.
Bukan karena kamu sudah mencintai aku, Bella.
Aku tahu semuanya.
Aku tahu kenapa kamu tadi menghalangi aku menembak Afif.
Kenapa sekarang semua harus menjadi seperti ini?
Kenapa aku gak bahagia?
Padahal aku menikah dengan perempuan yang sangat aku cintai.
Sebenarnya ada apa sih?
Kamu cerita dong sama mama.
Kenapa aku harus mencintai Bella?
Aku sudah menghancurkan hidupku.
Sekarang aku menghancurkan hidup Kak Fani juga, Ma.
Assalamualaikum, Ma, Ma, Mama.
Tadi saya lihat Nyonya pergi, Mas, sekitar 1 jaman yang lalu.
Mas Apif mau saya buatkan minum?
Ah, nggak usah buat saya.
Buat istri saya aja.
Yaudah, saya permisi ke belakang ya, Mas.
Kamu mau makan sesuatu nggak?
kau mau makan sesuatu gak

Ini semua sudah.

apa salah aku ma
Nak.
Semua sudah takdir.
Kamu.
ini semua sudah takdir
ini semua sudah takdir
Takdir dari Allah. Kenapa?
Aku gak bisa bahagia, Ma.
Kenapa aku gak bisa bahagia?
Kenapa aku gak bisa ditakdirkan?
Bahagia.
Kamu gak
Boleh ngomong seperti itu, Bella.
Kamu harus sabar.

Apa pun yang terjadi dalam hidup kita.
Itu karena kehendak Allah.
Kalau Allah menghendaki.
kita gak bisa menolak
Kita nggak bisa menolak.
Ini semua takdir.
Kamu gak bisa menghindari.
Mirna.
Kamu harus menerima dengan ikhlas ya.
Kamu harus sabar.
Sabar.
Semua indah pada waktunya.

Harus percaya itu.
Sekarang kamu istirahat.
Kamu berdoa sama Allah.
Kamu jangan nangis.
Pelangi akan selalu ada mewarnai hidup kamu.
Dan kamu pasti akan bahagia.
Sahirah, kebetulan sekali kamu ada di sini.
Bagaimana keadaan anak saya, Afif?
Reno gak macem-macem kan sama Afif?
Pertanyaan yang tepat adalah kenapa Afif itu melakukan semua ini? Hah?
Saya juga tahu.
Tapi anak saya ada kan?
Ada kan di rumah?
Dia sudah pergi bersama istri.
Sampai jumpa lagi.
Sampai jumpa.